Bulan Ramadan menjadi bulan berkah bagi warga desa Pabangbon, Kecamatan Leuwiliang, Kabupaten
Bogor. Berkah ini datang dari meningkatnya pesanan kolang kaling yang selalu diincar.
Warga selama bulan Ramadan. Pabangbon dikenal sebagai sentra rumahan produksi kolang-kaling.
Hampir setiap rukun tetangga ada sentra produsen pembuat kolang kaling. Winda, salah
Satu warga sudah 5 tahun mengais rejeki dari memproduksi kolang kaling. Setidaknya setiap 10 hari.
Sekali, ia mampu menghasilkan 2 ton kolang kaling siap jual yang dijual seharga 10.000 hingga 12.
Rupiah per kilogram. Iya, berpengaruh. Kan kalau kolang-kaling nggak boleh kena air hujan. Itu apa?
Warnanya jadi beda, jadi kuning. Dan tapi kalau di sini sama sekali nggak pakai pewarna ya? Enggak, Pak.
Proses panjang pembuatan kolang kaling dimulai dari merebus selama 3 jam biji buah aren.
Ditungku hingga berubah warna dari hijau menjadi kekuningan. Setelah ditiriskan, biji buah aren dikupas.
Untuk mendapatkan daging buah berwarna putih. Nah, ini adalah biji kolang kaling yang tadi udah dikupas.
Bukan seperti yang kita lihat di pasar ataupun yang sudah biasa dijual di pasaran. Ini kayak.
Gini terus diapain, Bu? Ditumbuk. Ditumbuk. Nah, tumbuknya pakai ini nih, udah kayak alat barbel nge-gym. Kita
Coba numbuknya harus sekuat tenaga atau gini aja? Sederhana aja. Sederhana kata tuh. Kalau terlalu kuat.
Juga nggak bisa. Kolang kaling yang telah ditumbuk akan terlihat lebih pipih dan lebih
Lebar. Ini belum selesai, kolang kaling harus direndam dalam air bersih selama 10 hari baru bisa dijual.
Kolang-kaling rupanya mengandung banyak nutrisi yang bermanfaat bagi tubuh. Kandungan nutrisi
Kandungan kalsium yang tergolong tinggi, yakni mencapai 91 mg pada buah kolang-kaling.
Selain itu ada besi, kalsium, vitamin A, vitamin B, vitamin C, dan juga gelatin.
Dengan beragam nutrisi yang terkandung di dalamnya, kolang-kaling banyak mengandung manfaat bagi kita.
Mulai dari kesehatan tulang, khususnya guna mencegah osteoporosis,
Kandungan air tinggi dapat meredakan panas dalam.
Mencegah penuaan dini karena kaya antioksidan.
Dan aman untuk diet karena kandungan karbohidratnya hanya 11 gram per 100 gram dan tinggi serat.
Dengan beragam manfaat, tak heran kolang kaling menjadi pilihan menu berbuka puasa yang jadi idola.
Yudi Yudawan, Galuh Prestisa, Bogor, Jawa Barat.